Ditjen Pemasyarakatan Kemenkumham memindahkan penganiaya anak Bahar bin Smith ke Pulau Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.
Bahar tiba di Lapas Batu Rabu pagi dan saat ini menempati sel high risk, yaitu sel yang hanya ditempati oleh satu orang.
Menurut Kabag Humas dan Protokol Ditjen Pemasyarakatan, Rika Aprianti kepada detik.com,
Bahar dipindahkan karena masa simpatisan Bahar membuat keributan dan melakukan tindakan provokatif di LP Gunung Sindur.
Sebelumnya, masa simpatisan Bahar bin Smith mendobrak pintu gerbang utama lapas kelas 2A Gunung Sindur.
Masa kesal karena pihak lapas tak memberi jawaban pasti keberadaan dan kondisi Bahar.
Tidak ada, kita nggak tahu dia ada di dalam atau tidak.
Nggak ada yang bisa jamin.
Makanya kita memastikan apa dia di dalam ada, dalam kondisi sehat, tidak dalam tekanan, tidak dalam intimidasi.
Itu kan itu maunya kita.
Habib ada di dalam, sehat walafiat, tidak kurang satu apa, pulang kita.
Mau apa lagi? Selesai.
Bahkan hingga Selasa malam, masa simpatisan Bahar bin Smith terus berdatangan ke LP Gunung Sindur.
Mereka juga menggelar zikir bersama di depan gerbang sebagai bentuk dukungan moral terhadap Bahar.
Tim Liputan CNN Indonesia.